Kebagian sih saya datang.
Tapi gak apa-apalah.
Daripada saya mikirin terus soal Pak Al dan Bu Andin yang sekarang di puncak.
Ya, saya masih khawatir aja gitu.
Tapi kalau sampai sekarang Bu Andin atau Pak Al nggak nelfon saya.
Ya harusnya mereka baik-baik aja di sana.
Dan semoga Pak Al beneran baik baik aja.
Aku yang makasih, Mas.
Karena kamu mau berjuang.
Kau berusaha untuk kuat dan sabar.
Untuk jalanin ujiannya dari Allah, Mas.
Kapan? Kapan udah balik ingatannya?
Ini yang namanya.
Ada hikmah di balik.
Dan dibalik.
Kembalinya ingatan saya.
Ada izin dari seorang istri.
Untuk memberikan saya kesempatan.
Supaya saya bisa bermain kuda.
Kalau bukan karena kamu ngizinin saya.
Mungkin saya nggak jatuh dari kuda.
Aku gak tahu antara senang atau apa, Mas.
Aku gak senang kamu jatuh.
Tapi aku seneng ingatan kamu balik karena jatuh.
Tenang, tenang. Ya Allah.
aku tak gospel
tapi aku benar dua
baik aku putus
Dan kawinnya Andin Karisma Putri binti Surya dengan mas kawin tersebut.
Kamu kok bawa Rena ke sini kok nggak bilang sama aku sih?
Terserah saya kapan pun saya mau ngajak Rena ke sini. Nggak harus izin sama kamu.
Kurang ya? Happy birthday. Happy birthday. Allah.
Allah.
Dan semua memori masa lalu itu datang kembali.
Seperti keping puzzle dari berbagai arah.
Banyak sekali menyerbu kepala saya.
Saya senang tau.
Di saat ingatan saya kembali.
Saya ada di sini cuma berdua sama.
Tapi kamu nangis terus.
Berarti nggak nurut sama saya.
Emang gak pernah nurut.
Terima kasih ya Allah.
Atas anugerahmu dan kebahagiaan ini.
Segala puji dan puji syukur aku ucapkan padamu ya Allah.
Atas kebahagiaan dan momen indah ini.
Kamu pinternya jagain adek.
Kamu kangen ya sama mama sama papa ya?
Aku kangen pengen video callan sama mama sama papa.
Coba kita lihat dulu di jam berapa ya.
Oh, udah malam sekali.
Di sana mama sama papa juga pasti udah tidur.
Istirahat ya.
Tadi Miss Kiki juga bilang kayak gitu.
Ya. Mending Reina bobok sama adik ya, mau?
Miss Kiki tadi udah bilang juga kan.
Udah malam, udah jam segini.
Mama papa juga pasti di sana capek.
Kan papa juga habis ada sedikit musibah.
Pasti lagi istirahat ya.
Biasanya kan papa tidurnya malam.
Malah masih di ruang kerja, Oma.
Kan papa sama mama kan lagi nggak kerja.
Jadi pasti papa tidurnya cepet.
Nah, tuh bener kata Miss Kiki.
Kan mama papa juga sekarang lagi liburan.
Sekarang udah tidur mungkin.
Ya, biarkanlah mama sama papa kamu istirahat cepat ya.
aku mau pindah kolam
Rena kan anak pinter ya.
Kalau Rena kangen sekali sama mama papanya.
Lebih baik kangennya itu, rindunya itu dibawa dalam doa.
Oma pernah dengar kata pepatah bahwa doa itu adalah jembatan yang menghubungkan dua orang yang sedang rindu.
Jembatan rindu doa itu.
Jadi kalau Rena kangen, dibawa dalam doa.
Kata-katanya indah banget sih, Bu.
Tapi emang bener loh.
Kalau kamu kangen rindu sama seorang, kamu bawa dalam doa.
Kan jalur langit ya, Bu.
Tuh adiknya udah tidur.
Yuk, sekarang kamu rebahan tidur.
Mau Miss Kiki temenin, mau Kiki kelonin?
Rena berdoa dulu.
Semoga papa sama mama selalu sehat.
Semoga cepet pulang karena aku kangen banget sama mama sama papa.
Semoga doanya Rena didengar sama Allah.
Dan disampaikan langsung ke papa sama mama.
Itu ditaruh ya.
Ada yang nyampe ngorok tuh.
Kamu ajakin main apa dia sampai capek begitu.
Tuh, tuh.
Aku masih gak nyangka tau, Mas.
Kalau ingatan kamu itu udah kembali.
Saya juga gak nyangka ingatan saya kembali.
Aldebaran is back.
Sekarang saya tahu.
Ya, saya tahu artinya bahagia itu apa.
Bisa terus sama-sama dengan kamu.
Kalau ingatan kamu belum balik.
Berarti setiap hari itu kamu bersama dengan aku.
Aku seperti.

jadi rilis ridikan alresan
Alhamdulillah ya Allah, Engkau telah kembalikan suami hamba seutuhnya.
Semoga kami seiring sejalannya.
Meninti surgamu kelak.
Jangan pisahkan kami lagi ya Allah.

Engkau telah mengembalikan ingatan hamba.
Yang artinya hamba diingatkan kembali.
Pada tugas dan tanggung jawab.
Dan ayah bagi anak-anak hamba.
Semoga Engkau ridho pada setiap ikhtiar hamba.
Ya, saya tahu.
Kalau mau subuh-subuh pasti dingin.
Keramas setiap hari juga gak apa-apa.
Abis ini keramas lagi juga gak apa-apa.
Sepertinya kita harus kasih tau mama deh.
Nanti aja lah.
Gak usah buru-buru, masih.
Semalam saya tidur nyenyak sekali, alhamdulillah.
Sampai mimpi Al.
Senyumnya bahagia sekali.
Pertanda apa ini ya?
Selalu deh overthinking.
Semoga ini pertanda baik deh.
Nah, insya Allah ini adalah pertanda baik.
Saya juga mau telepon deh si Al sama Andin.
Nanyain kabar mereka.
Ini mau ke mana?
Kamu kok bawa adeknya?
Miss Kiki ke mana? Lagi di ini ya?
Ya udah sana main.
Boleh nggak aku video call mama sama papa?
Kebetulan banget nih Oma.
Barusan kepikiran mau video call mama papa kamu.
Ini kan udah pagi.
Jadi aku boleh nggak telepon mama sama papa?
Boleh nggak ya?
Boleh nggak ya?
Dari rumahnya Pak Riza pulang jam berapa?
Kok ngeliatin Kiki kayak gitu banget?
Ada apa ini kayaknya?
Ada sesuatu yang terjadi nih cuma.
Boleh cerita ke Kiki nggak kenapa?
Gak usah nanya-nanya.
Gue juga harus nyiapin gemoy nih.
Dia belum mandi, belum apa nih?
Mukanya sumpah kayak gitu nih pasti ada sembunyi dari Kiki nih.
Coba diapain sama Pak Riza sama ibunya Pak Riza?
Kita fokus kerja aja gak sih, Ki?
Gak usah banyak nanya.
Kiki dari tadi udah fokus kerja.
Bisa diem gak lo?
Gak usah banyak nanya-nanya lagi.
Udah, diam, diam, berisik.
Ih, Mbak Mirna kenapa sih kan?
Kok langsung jawabnya nyenggreng kayak gitu sih?
Kan masa ini tanggal-tanggalnya kayaknya enggak deh.
Ini pasti ada sesuatu yang disembunyiin nih.
Sampai tahu masalahnya nih.
Ada apa kira-kira semalam yang terjadi di rumahnya Pak Riza?
Kalau Anda datang ke sini hanya ingin menuduh saya.
Kalau saya sama sekali tidak ada hubungan apa apa dengan Sienna.
Dan kalau Anda seandainya percaya dengan apa yang diomongin sama Elsa.
Jangan gampang percaya dengan omongan dia.

Saya sudah curiga dengan Anda.
Orang yang ada di sebelah Anda ini.
Dia berada di tim saya.
Gue kasian sih sama Nino.
Kok gue nya sendiri sih nggak apa-apa.
Udah biasa dimaki-maki sama dia.
Tapi kalau Abimana?
Belum tentu dia mau meneruskan kerjasamanya sama Nino.
Ngapain coba maki-maki gue di depan orang?
Ngomong ke Abimana.
Supaya dia tetap kerja sama sama Nino.
Ya kan hitung-hitung bantuin Nino juga kan.
Supaya dia nggak kehilangan kesempatan.
Dan bisa kerjasama lagi sama perusahaannya Abimana.
Kasian dia sih.
Perusahaannya lagi susah kayak begini ditambah.
Workshopnya dia yang kebakaran.
Pasti dia butuh banget sih.
Kerja sama sama orang dan.
Itu cuma Abimana yang bisa bantuin dia.
Tapi kalau gue bantuin kayak begini.
Nerima dengan baik.
Nanti dia malah nuding gue yang aneh-aneh lagi.
Kayaknya sih dia benci banget sama gue.
Mudah-mudahan Pak Abimana tidak terlalu terpengaruh.
Dengan sikap Pak Nino terhadap teman wanitanya tadi.
Pak Bimana itu orangnya pendiam.
Kalau dia tidak suka terhadap seseorang.
Orang itu akan susah untuk bergerak.
Saya paham situasinya.
Tapi paling tidak sounding tentang kerjasama kita dengan perusahaan saya yang.
Ada di Malang soal furniture itu.
Mudah mudahan bisa berjalan.

Nanti saya akan usahakan sampaikan ke Pak Biman.

Agar mempertimbangkan perusahaan Bapak.
Ini yang ada bisa kehilangan investor besar.
Padahal ini peluangnya bagus untuk ngebangun kembali bisnis furniture di Malang.
Segala sesuatunya tolong dipertimbangkan.
Terlepas dari kejadian tadi.
Saya sangat berharap ada impact positifnya.
Dan kerjasama ini bisa terjadi.
Saya akan usahakan semaksimal mungkin.
Tapi semuanya tergantung keputusan Pak Abimana juga.
saya akan usahakan semaksimal mungkin
tapi semuanya tergantung keputusan pak abimana juga
Karena Nino lagi butuh banget investor.
Ada apa sah pagi-pagi kok ngelamun?
Hah? Enggak apa, ini aku.
Ini cuma kepikiran kerjaan aja.
Oh ya, gimana Pak hasil tes lab Mama kemarin?
Hasil tes darah mama kemarin itu.
Papa sama Mama lihat itu semuanya normal sebetulnya.
Dari semuanya tuh nggak ada yang lebih, nggak ada yang kurang.
Semuanya tulisannya normal.
Ya, alhamdulillah kalau kayak gitu, Pak. Yep.
Tapi kan itu menurut papa dan mama harusnya.
Menurut dokter dong, harusnya dilihat sama dokter.
Lah, emang bukan langsung dari dokternya yang ngebacain, Pak?
Mama nggak mau ketemu sama dokternya.
Katanya menurut hasil yang mama lihat semuanya normal, ya udah.
Pengen ketemu dokter katanya gitu.
Ya tapi tetap aja dong Pak, biar pasti kan harus dibacain sama dokter.
Harusnya sama dokter, tapi mamanya nggak mau gimana?
Tahu sendiri mama kalau udah keras seperti apa kan.
Ya, semoga mama baik-baik aja ya, Pak.
Kamu waktu itu udah ngomong sama Abimana kan untuk terima kasih dari papa?
Untuk bilang terima kasih. Udah kan?
Papa juga pengen.
Pengen bilang terima kasih, tapi.
Kalau bisa secara langsung, Kak.
Jangan melalui pesan atau apa.
Ajak ketemuan aja kali ya.
Ya boleh kok, Pak. Nanti coba aku bilangin ke dia.
Aku sampein.
Kamu udah sarapan?
Nanti aja, Pak, di kantor.
Yaudah, Papa mau ambil sarapan dulu buat mama ya.
Mama katanya mau sarapan di kamar, masih lemes.
Loh, nggak sarapan di meja apa?
Masih lemes katanya.
Aku masih bingung deh, Pak, kenapa lemes ya, Pak?
Sedangkan kan udah jelas hasilnya itu mau baik-baik aja.
Itu yang bikin Papa juga bingung.
Kalau hasilnya normal, nggak ada yang.
Lebih, nggak ada yang kurang.
Harusnya nggak lemes dong.
Papa juga jadi kepikiran.
Makanya tadi papa kepikiran juga mau kasih tahu.
Andi juga pasti kan cemas sama mama juga.
Papa mau kasih tahu update.
Hasil tes darahnya mama.
Biar dia juga tahu.
Papa ambil sarapan dulu buat mama.
Kepagian sih saya datang.
Daripada saya mikirin terus.
Sekarang di puncak.
Ya, saya masih khawatir aja gitu.
Tapi kalau sampai sekarang Bu Andin atau Pak Al.
Ya harusnya mereka baik baik aja di sana.
Pak Al beneran baik baik aja.
Setelah kemarin jatuh dari kuda.
Apa saya coba telepon Pak Al aja ya?
Telepon Pak Al atau Bu Andin.
Sekarang Pak Aldo.
Nggak bisa dihubungi.
Kayaknya HP-nya masih dimatiin deh.
Enggak.
Ya kalau misalkan sekarang.
Nomor Pak Al nggak diaktifin.
Artinya Bu Andin pun nggak mau diganggu dong.
Ya, tapi saya kok tetap khawatir ya sama mereka.
Ya semoga aja Bu Andin dan Pak Al.
Gak kenapa-napa di sana.
Selamat pagi, Pak Randy. Permisi.
Persiapan launching produk skincare yang baru.
Sudah siap, Pak.
Apakah kita bisa share ke Pak Al, Pak?
Tentang konsep launchingnya, Pak?
Nah, itu dia masalahnya.
Pak Al kan saat ini belum bisa diganggu.
Karena beliau masih liburan dengan Bu Andin.
Masalahnya kita butuh approval sekarang, Pak.
Saya juga lagi pikirin sih.
Makanya saya datang sepagi ini.
Supaya saya bisa kaji dulu semuanya.
Itu biarin deh Askara main di situ ya.
Udah, tuh ada sekarang disediain.
Oma sih memang tadi kepingin telepon mama sama papa.
Cuman ini kan masih pagi ya.
Takutnya mama sama papa kamu belum bangun tuh.
Ngeganggu gak ya?
Tapi apa kita nggak nunggu dulu?
Nunggu mama sama papa kamu telepon dulu.
Udah bisa belum video call mama sama papa?
Bisa sih, cuman kan tadi Oma bilang bahwa.
Apa nggak sebaiknya kita nunggu mama sama papa aja?
Yang telepon kita duluan.
Jangan lama-lama, Oma, aku kangen.
Kita tunggu aja dulu ya.
Eh, oh, tuh, tuh, tuh.
Pasti kangen sama.
Oh iya, aduh, terima kasih.
Udah mau waktunya.
Iya, ini makanya udah kamu sekolah dulu deh.
Siap-siap mau sekolah.
Nanti kalau misalnya mama sama papa kamu sudah telepon.
Pulang sekolah kita video call gimana?
Kamu sekolah dulu deh, udah siang loh.
Gak telepon mama sama papa?
Ganggu. Pokoknya sekarang siap-siap dulu deh.
Siap-siap sekolah dulu nanti.
Nanti kamu udah waktunya berangkat.
Kamu belum mandi, belum ini.
Gini, kamu mandi dulu, siap-siap.
Nanti pakai seragam.
Kita tunggu kalau om mama sama papa kamu udah video call, baru kita video call sebelum berangkat sekolah.